Presiden Joko Widodo memastikan tidak akan melakukan impor beras pada akhir tahun ini.
Stok beras nasional mencapai 1,98 juta ton mendasari kepastian ini.
Dilansir dari cnnindonesia.com, stok beras nasional lebih tinggi dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Tahun lalu stok beras nasional hanya mencapai 1,03 juta ton.
Pemerintah saat ini fokus untuk memperbesar stok nasional dan baru memikirkan ekspor sesudahnya.
Meski demikian, pemerintah telah melakukan ekspor produk berkualitas baik sejak tahun lalu.